Sebanyak 729 siswi dari 32 sekolah dasar.
Serta Madrasah Ibtidaiyah unjuk kebolehan.
Dalam mengolah si kulit bundar di Stadion Soccer Arena Kudus, Jawa Tengah.
Mengikuti ajang turnamen sepak bola usia dini.
Turnamen sepak bola usia dini digelar mulai 15 Juni hingga Minggu 18 Juni 2022.
Setiap sekolah mengirimkan timnya untuk bertanding di dua kelompok usia.
Yakni usia 10 tahun sebanyak 24 tim dan usia 12 tahun sebanyak 37 tim.
Berbeda dengan sepak bola dewasa.
Sepak bola putri usia dini menggunakan bola ukuran 4 dengan diameter 63,5 hingga 66 cm.
Sementara luasan lapangan 24 x 40 meter dan gawangnya berukuran 2 x 5 meter.
Sedangkan durasi permainan hanya 2 kali 10 menit dengan waktu istirahat selama 5 menit.
Ashifa Solawa, salah satu pemain sepak bola putri asal SD Rendeng mengaku
Untuk persiapan mengikuti turnamen ini, dirinya bersama timnya berlatih 4 kali dalam seminggu.
Dirinya berharap timnya bisa menjadi juara di turnamen yang kali pertama digelar di Kudus ini.
Kalau main sepak bola pertama.
kalau main sepak bola pertama kali sama kakak
Terus setelah itu ada temannya perempuan yang ikut main bola nggak?
dulu saya ikut ssb jarum karena untuk main main sepak bola

Yang untuk ukuran yang lain hanya satu lapangan ukuran.
Untuk yang di sini satu lapangan.
Tapi kalau untuk yang 3 on 3 yang nanti kita main.

Itu ukurannya sekitar
4 kali 6, Pak. 4 kali 6 tanpa kiper.
Untuk mempopulerkan sepak bola putri di kalangan siswi SD tersebut.
Turnamen sepak bola usia dini ini akan bergulir sebanyak 3 hingga 4 kali dalam setahun. Indra Winardi, Kudus, Jawa Tengah.